Calon presiden dan calon wakil presiden peserta Pilpres 2019 terus mengumbar janji saat berkampanye di daerah.
Calon Presiden petahana Joko Widodo menjanjikan membangun kereta api Trans Kalimantan dan jalan tol yang menghubungkan antar provinsi di Pulau Kalimantan.
Sementara di kota Sorong, Papua,
Calon wakil presiden penantangnya, Sandiaga Uno, berjanji akan menurunkan harga kebutuhan pokok, tarif listrik dan juga harga BBM jika dirinya dan Prabowo menang Pilpres.
Di tengah rintik hujan yang membasahi lapangan hijau Stadion 17 Mei Banjarmasin, Kalimantan Selatan,
Calon Presiden petahana Joko Widodo naik panggung bersama istrinya Iriana.
Selama di panggung, Jokowi mendekati dan menyalami pendukung dan mengajak berfoto bersama.
Selain menjanjikan jalur kereta api dan jalan tol, Joko Widodo juga bertemu tokoh masyarakat Kalimantan Selatan.
Masyarakat di Kalimantan Selatan, di Banjarmasin ingin adanya kereta api Trans Kalimantan. Benar. Benar. Yang kedua juga pengen jalan baru antara
Baru dan Batu Licin, benar. Benar.
Secepatnya kita akan lakukan cek lapangan dan segera kalau memang visible.
Akan segera kita.
Di sela-sela melakukan kampanye terbuka di Banjarmasin, Jokowi juga menyempatkan belusukan ke sebuah mal Rabu malam.
Kehadiran Jokowi disambut antusias para pengunjung mal.
Mereka ramai-ramai mengerumuni Jokowi untuk sekedar bersalaman atau bersuah foto.
Selain Banjarmasin, Jokowi dijadwalkan melanjutkan kampanyenya di Balikpapan, Kalimantan Timur.

jokowi menjadwalkan kampanye nya di balikpapan kalimantan timur
Sementara calon wakil presiden Sandiaga Salahuddin Uno melanjutkan kampanyenya di Kota Sorong usai berkampanye di Manokwari.
Masa pendukung pasangan nomor 02 memadati lapangan hoki Kota Sorong.
Kedatangan Sandiaga dan tim kampanyenya Rabu siang disambut kader partai pendukung dan emak-emak.
Sandiaga sempat bergoyang di hadapan warga Sorong.
Sandiaga juga menjanjikan program OKOC akan dibuat di tingkat nasional untuk membuka lapangan pekerjaan.
Tidak hanya itu.
Sandi juga berjanji akan menurunkan pengangguran ketika dirinya bersama Prabowo terpilih.
Sudah kami jalankan. Jadi buat kami ini jauh lebih strategis daripada kepentingan politik.
Kepentingan politik mengatakan itu belum berhasil.
Tadi Jakarta sudah 90.000 pegiat OKOC.
Alhamdulillah dalam 2018 lapangan kerja tumbuh sekitar 30.000 dan pengangguran turun 20.000.
Banyak sekali kisah-kisah yang sukses dari gerakan dan program OKOC ini.
Saja mudah-mudahan bisa mencetak para pengusaha-pengusaha baru.
Sebelumnya saat di Manokwari, Sandiaga juga mengunjungi Tugu Pekabaran Injil dengan menumpang kapal.
Sandi menyempatkan berenang di pantai Pulau Mansinam dan mengikuti tradisi adat mandi minyak buaya pasir di Pulau Mansinam.
Tim Liputan CNN Indonesia.